Apaan sih? Coba cek saku lu deh. Ada apa? Uangnya gue titipin di lu kan? Gak mungkin, Boy.
Pasti ada di elu. Ini cari nyelip biasaan. Hei, masih pagi lu.

Kelakuan waduh ada aja.
Waduh, nggak kerasa ya kok.
Besok udah malam Imlek.
Widih, ada jeruk tiga nih.
Bagi satu ya, Koh.
Eh, enak aja lu.
Imleknya belum, jeruknya udah.
Ya udah, ambil aja Boy, nggak apa-apa.
Biar gue makin cakep.
Gue itu memang ganteng banget ya.
Itu lampionnya yang tahun lalu kan?
Kok belum diganti?
Yang penting warnanya masih merah.
Si Meme bakalan pulang kan malam Imlek besok?
Tahun ini belum bisa pulang, Boy.
Tambah ganteng kan?
Jadi makin cakep gua.
Tahun ini aku belum bisa pulang.
Nggak apa-apa, Mei.
Yang penting kita sehat semua.
Jaga diri baik-baik ya, Mei.
padahal waktunya pembeli
murung dimanjakan maksuh
aku juga tidak mencand cognitive that day